Dusun Citran, Desa Donorojo, Kecamatan Mertoyudan, Magelang,
Jawa Tengah, Rabu malam digemparkan dengan kejadian seorang pemuda yang terperosok ke dalam lubang septic tank sedalam 10 meter.
Tersebut diketahui pertama kali oleh pembeli pecel lele yang

Kepolisian. Ada teriakan manusia minta tolong gitu. Di belakang. Terus dicek? Oh. Terus mas yang jualan pecel lele katanya ada yang masuk safety tank gitu. Polisi dibantu tim pemadam kebakaran dan tim Badan Penanggulangan Bencana Kabupaten Magelang.
Langsung melakukan proses evakuasi.
Beruntung nyawa Indra, warga Perumnas Kalinegoro,
Kecamatan Mertoyudan ini.
Berhasil diselamatkan setelah bertahan selama 1 jam lebih di dalam septic tank.
Tadi kan kita ajak komunikasi terus dan kita biar dia melihat ke atas.
Karena di bawah banyak CO2-nya, sehingga kita suplai juga air minum untuk mengimbangi kadar oksigen.
Pak, itu sumur atau apa, Pak?
Itu safety tank sepertinya karena ada seperti kotoran di bawah.
Belum diketahui secara pasti penyebab terperosoknya korban.
Setelah berhasil dievakuasi,
Korban langsung dibawa petugas ke Rumah Sakit Umum Daerah Muntilan untuk mendapatkan perawatan medis.